Hati Muklis gundah gulana.
Kenaikan harga BBM berdampak sangat besar terhadap pengeluarannya.
Untuk sekali melaut, perahunya membutuhkan tak kurang dari 5 liter Pertalite.
Meski pemerintah menetapkan harga per liter Pertalite Rp10.000.
Muklis harus merogoh kocek Rp12.000 per liter.
Pasalnya, surat rekomendasi untuk nelayan membeli BBM di SPBU.
Muklis terpaksa membeli Pertalite di pengecer yang harga per liternya lebih mahal Rp2.000.
Berdua dengan istrinya, Fadila, mencari dan mengolah ikan laut.
Memang menjadi mata pencaharian utama Muklis.
Ikan tangkapan Muklis seperti ikan bulu ayam dan bulu mentok.
Diolah Fadila menjadi ikan asin.
Wah, ini kayaknya banyak ya, Bu ya?
Jadi yang putih gini ini adalah bulu Bulu mentok.
Yang bening kayak gini bulu ayam.
Ini yang paling mahal ini, Bu.
Ya. Ini berarti hari ini dapat banyak nih, Bu.
Selalu tiap hari seperti ini?
Ya, enggak pasti.
Dapat banyak, kadang ya dapat sedikit.
Itu sering banget itu, Bu?
Ya, sering kalau angin.
Sampai berapa lama?
Ya kadang seminggu pernah.
Pengeluaran untuk BBM yang meningkat bagai pukulan bagi nelayan.
Pasalnya tidak setiap hari mereka mendapatkan ikan.
Jika pulang dengan tangan hampa, artinya modal tak kembali.
Di lain sisi, Kesatuan Nelayan Tradisional Indonesia.
Atau KNTI Jawa Timur mengatakan.
Jauh sebelum harga BBM naik.
Sebenarnya subsidi harga BBM belum bisa dirasakan.
jadi bbm tidak bisa diperoleh

Selama ini meskipun harga BBM tidak naik.
Itu nelayan kecil.
Itu sama sekali belum pernah menikmati BBM bersubsidi dari pemerintah.
Nah, ini dikarenakan karena memang kebijakannya yang diskriminasi.
Jadi hanya nelayan besar ya.
Nelayan yang kapal di atas.
Sampai 30 JT yang bisa menikmati BBM bersubsidi jenis tertentu.
Sementara itu, alokasi subsidi BBM berupa bantuan langsung tunai.
Untuk nelayan dirasa kurang membantu.
Dari pemerintah terkait.
Apa namanya, untuk ketika nelayan harus bisa mendapatkan.
Santunan atau semacam bantuan sosial.
Seperti BLT misalkan.
Nah, itu pun juga tidak.
Juga tidak bisa membantu.
Karena ini kalau BLT memang sampai berselang berapa lama.
Paling sampai 6 bulan atau 6 kali, misalkan 6 kali pencairan.
Karena itu, KNTI Jatim merekomendasikan terdapat BBM bersubsidi.
Yang didistribusikan melalui kelompok dan juga koperasi nelayan.
Sistem distribusi ini dinilai KNTI lebih efektif dan tepat sasaran sampai ke nelayan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.